Setuju. Jadi setelah menabung selama 28 tahun.
Seorang penarik becak asal Banjarnegara, Jawa Tengah.
Akhirnya bisa menunaikan ibadah haji pada tahun ini.
Kalau nggak sehat nggak bisa beda haji soalnya.
Betul, penarik beca ini menabung dengan cara
Menyisihkan uang koin hasil jerih payahnya.
Ke dalam celengan yang terbuat dari bambu.
Inilah keseharian Sureto.
Pria berusia 63 tahun, warga desa Kalibening, Banjarnegara ini
Selalu mengangkal di depan pasar Kalibening untuk menunggu penumpang.
Pekerjaannya menarik becak ini sudah ia jalani selama lebih dari 30 tahun.
Dalam satu hari, Suroto biasanya membawa pulang uang Rp10.000.
Hingga Rp30.000 saja.
Meski demikian, Suroto berhasil menabung untuk berangkat haji tahun ini.
Niat untuk menjalankan rukun Islam yang kelima itu.
Memang sudah Suroto idamkan sejak 28 tahun yang lalu.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Sureto sudah menyisihkan uang-uang koin dari hasilnya bekerja.
Dan disimpan di beberapa celengan yang terbuat dari bambu.
Sureto bahkan hanya menabung Rp1.000 per hari.
Alhamdulillah kula sampun lunas.
Kula ngraos bangga sanget.
Kula ngraos seneng banget.
Kula ngraos syukur banget.
Keberangkatan Suretno ke Tanah Suci ini.
Sempat membuat rekan sesama penarik becak kaget.
Namun, mereka menilai Suleto selama ini.
Memang dikenal sebagai sosok yang rajin beribadah.
Ya, itu sangat prihatin sih ya.
Jadi cita-cita kalau ada orang haji.
Nah, itu mungkin kebetulan Allah yang menghendaki sekarang mau berangkat.
Itulah saya bangga sekali gitu, Pak.
Teman saya gitu.
Pekerjaannya biasa tukang becak lah.
Rencananya, Suroto yang masuk dalam kloter 73.
Akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 27.
Juli melalui embarkasi Donohudan Solo. Imam Ambarwoto,